Dari kabar operasi Cipta Kondisi selama perayaan pergantian Tahun Baru.
Di Sidoarjo, puluhan knalpot brong disita polisi dalam razia yang digelar di Pasar Induk Larangan.
Sementara di Surabaya, polisi memburu kendaraan pengguna knalpot brong.
Serta melarang keras bengkel menerima order modifikasi knalpot.
Razia knalpot brong, petugas langsung memeriksa lapak milik pedagang onderdil motor.
Di Pasar Loak Larangan Sidoarjo.
Dari pemeriksaan, polisi mendapati sejumlah knalpot brong.
Sengaja disembunyikan pedagang agar tidak diketahui petugas.
Petugas langsung menyitanya dan mengimbau agar pedagang tak menjualnya kembali.
Dari razia kali ini, petugas menyita 30 knalpot brong yang tengah dijual di sejumlah lapak.
Razia ini sengaja digelar untuk mengurangi penggunaan knalpot brong.
Selama perayaan malam pergantian tahun baru.
Razia knalpot brong juga dilakukan polisi.
di sidoarjo puluhan kelarangan sidoarjo
Jalan di kota Surabaya.
Saat razia, polisi langsung menilang dan menyita knalpot brong milik pengendara motor.
Selain itu, petugas juga langsung memusnahkan knalpot brong sitaan.
Sambil merazia, polisi juga sekaligus memberikan imbauan keras kepada para pengguna kendaraan roda 2.
Agar tidak menggunakan knalpot brong selama perayaan malam pergantian tahun.
Menegaskan imbauan tersebut.
Kamis siang, Kepolisian Daerah Jawa Timur secara resmi melarang.
Masyarakat menggunakan knalpot brong selama perayaan malam tahun baru.
Penggunaan knalpot brong melanggar UU Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Pelanggarannya adalah spesifikasi teknis itu tidak masuk di dalam kendaraan bermotor sesuai dengan ATPM.
Agen tunggal pemegang merek itu.
Lepas daripada kita melakukan penindakan, apalagi mengganggu daripada ketertiban di masyarakat.
Polisi akan memberikan sanksi kepada pengendara motor dengan menyita kendaraan jika terbukti melanggar.
Kendaraan akan dikembalikan usai perayaan pergantian tahun, tentunya dengan membawa knalpot asli motor.